Kita ke informasi lainnya, kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua memenuhi panggilan Bareskrim Polri untuk menjalani pemeriksaan sebagai saksi pelapor.
Sejumlah barang bukti dibawa pihak kuasa hukum keluarga Brigadir Joshua, salah satunya adalah hasil otopsi kedua jenazah dari Brigadir Joshua.
Kuasa hukum keluarga Brigadir Joshua Kamarudin Simanjuntak menjelaskan sejumlah barang bukti yang dibawa.
Di antaranya adalah keterangan 11 saksi yang sudah diajukan oleh tim kuasa hukum, surat atau akta hasil catatan dokter perwakilan keluarga atas hasil otopsi kedua, dan juga pendapat ahli seperti ahli pidana dan ahli forensik.
Kamarudin mengungkapkan bahwa pihak keluarga mengirimkan perwakilan dokter umum Martina Aritonang Rajagukguk dan Herlina Lubis untuk mendengar dan mencatat hasil otopsi kedua jenazah Brigadir Yosua.
Dari hasil catatan perwakilan keluarga yang mengikuti otopsi kedua, tim kuasa hukum semakin yakin bahwa Brigadir tewas karena dibunuh.
Yang kedua itu kan salah satunya itu otak tidak ditemukan di kepala.
Nah, itu ya. Kemudian ada lem di belakang kepala. Ketika diraba-raba ada lem, lalu dibotak ini rambut.
Setelah dibotak, ditemukan bekas lem.
Lemnya dicopot, lalu ditusuk ke arah mata, mentok, tidak tembus.
Tetapi ketika ditusuk atau disonde ke arah hidung tembus.
Berarti tembakan dari belakang tembus di puncak hidung.
Itu yang dulu gambarnya saya tunjukkan dijahit.
Itu tembakan pertama.
Tembakan kedua itu dari bawah leher menuju bibir bawah.
Ketika disonde dia atau ditusuk, tembus ke bibir bawah.
Itu diduga tembakan kedua.
Tembakan ketiga dari dada kiri tembus ke belakang.
Di sonde juga tembus, tembakan ketiga.
Tembakan keempat di pergelangan dalam ditusuk tembus keluar.
Jadi 4 peluru ya.